Kepala Operasi Damai Cartenz 2023 menyatakan kondisi pilot Susi Air.
Kapten Philips Mark Martens hingga 2 Juli ini terpantau masih sehat.
Terkait deadline penyanderaan pilot yang disampaikan kelompok bersenjata.
Permintaan itu berasal dari kelompok yang berbeda.
Akhir bulan Juni lalu beredar informasi di media sosial tentang batas waktu penyanderaan 1 Juli 2000.
Dan permintaan uang tebusan sebesar 5 miliar rupiah.
Namun hal itu dibantah Kepala Operasi Satgas Damai Kartens 2023.
Kombes Pol Faizal Ramadhani di Jayapura Minggu malam.
Menurutnya, ultimatum batas waktu penyanderaan dan permintaan tebusan itu bukan berasal dari kelompok.
Egianus Kogoya yang menyandra Kapten Philips.
Melainkan dari kelompok Jeffrey Pagawak.
Berita itu diunggah kelompok bersenjata di wilayah Intan Jaya.
Nah, jadi ini ada beberapa kelompok yang memang
Mungkin mencari momentum dari kasus penyanderaan pilot.
Sehingga menyampaikan berita-berita yang sesungguhnya.
Secara kelompok juga sudah tidak dapat dipercaya demikian.
Itu yang pertama yang ingin saya sampaikan.
Yang kedua yang ingin saya sampaikan bahwa sampai sekarang.
Dari hasil penyelidikan kami, kami bisa pastikan bahwa pilot dalam keadaan sehat.